Senin siang, warga dan petugas Kelurahan Jatipulo, Palmerah, Jakarta Barat.
Menutup akses jalan dari Kelurahan Kota Bambu Utara dengan pagar besi.
Menurut Lurah Jatipulo, Denny Saputra, penutupan jalan ini dilakukan.
Karena adanya seorang warga Kelurahan Kota Bambu Utara yang positif mengidap COVID-19.
Denny menambahkan warga tetap masih bisa beraktivitas melalui jalan lain.
Yang tidak melintasi kawasan yang terkontaminasi virus corona.
Di wilayah Jatipulo dan wilayah Kota Bambu Utara telah ada zona merah.
Di mana adanya indikasi positif COVID.
Tetapi di wilayah kami di perbatasan ini belum ada kasusnya.
Sedangkan di wilayah seberangnya ada kasusnya.
Di Tanjung Priok, Jakarta Utara, sejak Senin pagi.
Sejumlah akses jalan masuk ke perkampungan warga di kawasan Kebon Bawang mulai ditutup.
Penutupan ini adalah inisiatif warga untuk mencegah penyebaran virus corona di lingkungannya.
Ketua RT setempat.
Juga mengimbau warga sekitar maupun pendatang.
Serta penghuni indekos agar tidak keluar rumah bila tidak ada keperluan mendesak.
Bahkan ojek online hanya bisa mengantar makanan sampai perbatasan kampung saja.
Selain di Tanjung Priok, aksi penutupan jalan juga terjadi di Koja, Jakarta Utara.
Warga Rawabadak Selatan dan Tugu Selatan menggembok pintu gerbang ke permukiman mereka.
Untuk membatasi akses keluar masuk.
Warga juga melarang orang dari luar lingkungan RW mereka masuk ke permukiman.
Tim Liputan CNN Indonesia.